Aku masih belum percaya, Ma.
Kalau Meka itu adik aku.
Mama tahu kok ini sulit buat kamu.
Tapi kamu harus coba menerima kenyataan.
Kalau kamu kayak gini terus berlarut.
Larut dalam kesedihan kamu.
Kamu akan semakin terpuruk.
Soal pertunangan Randy dan Meka.
Bahkan kalau bisa.
Kenapa pertunangan kalian gak dipercepat?
Kalau secepat itu nggak bisa.
Karena kita belum nyiapin apa-apa.
Tapi menurut saya akan lebih baik.
Kalau misalkan dilakukannya lebih cepat.
Ya udah kalau begitu biar kalian saja yang menentukan waktunya.
Yang pasti Papa setuju dan merestui hubungan kalian.
Kok kamu gak
Mama setuju kok.
Aku pulang dulu ya.
Kalian udah di sini?
Gue habis ketemu sama Om Bram sama Tante Ayu.
Kita mau tunangan.
Ya ampun, tunangan.
Kami berdua dapet restu.
Jadi sekarang kita tinggal nunggu waktu aja.
Meka, Randy, selamat ya.
Meka mau tunangan sama Randy.
Dengan kayak begini, Bimo pasti bakalan lebih cepat move on.
Dan ngelupain Meka.
Yaudah Dina, kalau gitu gue cabut dulu ya.
Aku cabut dulu ya.
Tante gimana sih?
masa malah gak dukung
Dukung pertunangannya Randy sama Meka?
Aku nggak akan ngebiarin ini terjadi, Tan.
Aku bakal gagalin semuanya.
Kamu tuh gak boleh gegabah dong.
Coba deh kamu pikir baik-baik.
Kalau kamu udah punya segala-galanya.
Ngapain kamu masih mikirin untuk ngejar Randy?
Kalau kamu fokus ke rencana kita dan kamu berhasil.
Kamu bisa ngedapetin apa aja yang kamu mau.
Termasuk uang yang banyak.
Jadi sekarang mendingan kamu tenang dulu.
Dan pikirkan baik-baik apa yang tante bilang ke kamu.
Terima
Aku gak akan ngebiarin Meka rebut Randy dari aku.

Sama Meka setuju mau bawa hubungan kita ke jenjang lebih serius.
Maafin aku, Bimo. Aku gak bisa angkat telepon dari kamu.
Ini lebih baik buat kita.
Kenapa kamu gak mau angkat telepon aku, Meka?
Kamu pasti lagi mikirin soal Meka dan Randy ya?
Meka itu adalah.
Adik aku.
Aku masih belum percaya, Ma.
Kalau Meka itu adik aku.
Mama tahu kok ini sulit buat kamu.
Tapi kamu harus coba menerima kenyataan.
Kalau kamu kayak gini terus berlarut-larut dalam kesedihan kamu.
Kamu akan semakin terpuruk.
Makanya mama mau kamu bisa menerima soal pertunangan Randy.

aku akan menerima soal pertunangan randy dan meka

Randy.
Dan sebagai kakaknya, harusnya kamu juga bisa bahagia dong demi Meka.
Meka tunggu, Meka.
Paling bentar lagi juga dateng oma.
Itu dia panjang umur.
Udah nunggu lama ya?
Enggak, belum terlalu lama.
Mima juga udah ngerencanain kita untuk fitting baju.
Buat tunangan.